Tadi Pak Doni, Mas Doni mengatakan.
Sampai jual negara, enggak lah.
Yang pasti reklamasi, ada permintaan reklamasi.
Di Surabaya ada permintaan reklamasi.
Di IKN ada permintaan reklamasi.
Ngambil pasirnya dari mana?
Ngambil buat reklamasinya dari mana?
Mindahin pulau nggak boleh.
Boleh, tapi dari sedimentasi.
Nah, untuk menyatakan itu apa?
Dibuatlah PP ini.
Lalu kemudian di mana sedimentasi itu?
Kita bentuk tim kajian.
Yang terdiri dari para ahli tadi.
Kita nanti saya minta, ini belum.
Nanti akan saya minta salah satunya anggotanya adalah dari.
Misalnya dari Greenpeace atau dari mana.
Kalau tim kajian mengatakan.
Ini tidak boleh sedimentasi ini.
Atau tim kajian mengatakan.
Sedimentasinya ada di sana, Pak, yang boleh diambil.
Konon menurut ceritanya.
Sedimentasi pasir itu.
Setiap tahun itu terjadi.
Tidak kurang dari 23 miliar kubik ada di Indonesia ini.
Karena kita arus putaran.
Saya bilang kalau begitu caranya.
Arus dari sedimentasi.
Yang namanya reklamasi itu.